Iklan sama kamu. Serius? Alhamdulillah, ini baru cocok nih.
Kabar gembira yang bagus. Lucu ya ngomongnya, cocok like mother like son. Ya iyalah, masa like.
Ya, Pak ya. Jangan banyak gerak, Pak. Ada apa nih?
Tadi Bapak di jalan lempar botol sembarangan.
Dan kena ke pengendara motor.
Dan dia jatuh, Pak.
Ya mungkin Bapak bisa nolongin dia bawa ke rumah sakit gitu.
Gue yang salah.
Yang ada dia yang salah.
Kenapa dia lewat saat gua ngelempar? Hah?
Pak, tapi yang buang botol sembarangan itu kan Bapak.
Ampun, ampun.
Saya nggak mau berantem lagi sama kalian.
Jadi saya minta sama kalian berdua.
Ke tempat yang tadi kalian lempar botol.
Udah, kalian berdua ikutin aja apa kata dia.
daripada kita bocok bocok
Ini orang-orang yang udah lempar botol sembarangan.
Dan bikin orang jatuh.
Terima kasih, Dek, atas laporannya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak ya.
Baiklah, hati-hati di jalan.
Lemes banget kayaknya. Kenapa?
Siapa yang lemas?
Kamu pasti lemes mikirin Raya ya.
Ngomong jujur sama mama.
Emangnya mama mau tahu apa lagi dari Mondi, Ma?
Mama pengen tahu.
Sebenarnya bagaimana perasaan kamu sekarang ke Raya?
Apa kamu benar-benar sudah melupakan Raya?
Atau kamu sudah berhenti mencintai
totem pecut luar pemakaman
pertama kali aku kan alamyin itu
kau sudah p garment
masih tak malu